Sebagai salah satu tuan rumah yang ingin tampil di Piala Dunia Basket 2022,
Indonesia terlebih dahulu harus lolos kualifikasi.
Dan menduduki setidaknya peringkat 8 di Piala FIBA Asia 2022.
Mengambil pemain naturalisasi dipilih sebagai cara.
Untuk mengatrol prestasi timnas basket putra Indonesia.
Dengan tinggi 210 cm, Lester Prosper adalah salah satu pemain naturalisasi.
Yang diyakini akan menjadi jawaban bagi kelemahan timnas basket Indonesia di posisi center.
Sejumlah hal menjadi alasan bagi pemain basket asal Britania Raya ini.
Untuk mau menjalani proses naturalisasi menjadi warga negara Indonesia.
Dan sebagai pemain basket profesional, uang juga menjadi salah satu pertimbangan.
I played in Hong Kong, played in the Philippines, and then
On top of that, people that I know that were familiar.
With the region, they said this is a great
Opportunity to go over here and help basketball move forward over here. So that's why I chose this situation.

And helping basketball take a leap step.

Anywhere I go, the money.
He's great. I'm a professional basketball
That you're doing.
Datang dan berlatih bersama timnas sejak November 2019.
Hingga saat ini, Lester masih menunggu proses naturalisasinya selesai.
Meski nanti pemain berusia 31 tahun ini resmi menjadi warga negara Indonesia.
Hal tersebut tidak serta-merta menjamin posisinya di timnas basket Indonesia.
Penampilan Lester akan dievaluasi sesuai dengan kontrak awal yang berlaku hingga Maret 2019.
Pemilihan pemain naturalisasi memang merupakan wewenang dan tanggung jawab.
Dari pelatih kepala Timnas Basket Putra Indonesia asal Serbia, Rajko Toroman.
Tanpa pemain naturalisasi, Indonesia terbukti sulit bersaing.
Timnas basket Indonesia gagal meraih medali dan kalah dari tim-tim yang diperkuat pemain naturalisasi.
Seperti Filipina, Thailand, dan Vietnam.
Kehadiran Lester Prosper plus pemain keturunan Indonesia Brandon Jawato.
Sebagai pemain naturalisasi diharapkan dapat menambah kekuatan timnas.
Apalagi pemain naturalisasi Indonesia sebelumnya yang juga sempat membela timnas.
Jadi kalau kita memiliki beberapa pemain naturalisasi,
Yang pertama, ya satu pemain itu pastinya akan berkompet satu sama lain untuk terpilih karena dapat hanya ada.
Yang kedua, kita memiliki opsi.
Yang paling utama itu sih, kita memiliki beberapa pilihan.
Andai kata satu dan lain hal pemain itu tidak memungkinkan.
Jadi ada pemain naturalisasi lain yang bisa membantu timnas.
Saat ini semua persyaratan dan dokumen yang dibutuhkan.
Untuk menyelesaikan proses naturalisasi dari Lester dan Jawato sudah dipenuhi.
diharapkan sebelum kualifikasi piala asia dua ribu dua puluh satu yang dimulai dua puluh februari mendatang
proses naturalisasi kedua
dan proses naturalisasi ketiga dan proses naturalisasi ketiga
Dua pemain tersebut sudah selesai.
Memfokuskan diri untuk lolos kualifikasi ke Piala FIBA Asia 2022.
Indonesia yang tergabung di grup A harus bersaing dengan raksasa Asia.
Filipina, Korea Selatan, dan Thailand.
Erlangga Wisnuaji, Evan Askam, Jakarta.